Semburan cahaya matahari melewati celah-celah gua. Walaupun disebut Gua Batu Cermin, di sini tidak ada cermin sama sekali, melainkan batu-batuan gua. Kenapa disebut Gua Batu Cermin? Karena di ujung lorong ini terdapat salah satu spot gua di mana ada celah cahaya matahari masuk memantul dari dinding-dinding gua.
Dan di sepanjang lorong ini terdapat fosil-fosil binatang laut.
Namun sayang sekali kita tidak bisa masuk lebih dalam karena tidak ada tour guide dan ini masalah keamanan.
Dan tentunya yang bikin seger sambal nanasnya. In association with In association with. Untuk mendukung Labuan Bajo sebagai destinasi wisata premium di tanah air, pembenahan infrastruktur jalan menjadi salah satu prioritas. Tahun 2020,

Drainase. Jalan Waicicu di Labuan Bajo terbentang sepanjang 4 km.
Jalan ini mulai dibangun pada tanggal 26 Maret dan diselesaikan dengan baik meski dalam kondisi pandemi pada akhir tahun 2020.
Proyek ini menelan anggaran Rp19 miliar.
Waicicu itu spesifik Bina Marga, dalam hal ini Balai Pelaksanaan Jalan Nasional NTT.
Sudah membangun 4 kilo tahun anggaran 2020 dan selesai.
Dan direncanakan tahun 2022 ini akan diteruskan sisanya 6,3 kilo lagi.
Sehingga lingkar Waicicu bisa selesai sepenuhnya.
Nah, sebelumnya Waicicu ini tempatnya terkesan gersang, tidak ada fasilitas akses jalan.
Dengan dibangunnya ini sebagai kawasan wisata premium, Waicicu ini mengubah wajahnya begitu drastis dan menjadi sangat indah.
Karena memang lokasi Waicicu ini.
Melewati Bukit Sylvia dan Amelia dengan panorama khas Laut Flores, jalan beraspal mulus ini membentang dan sudah dapat digunakan warga.
Meski belum seramai pusat kota Labuan Bajo.
Pemanfaatan ruas jalan Waicicu ini memberikan kemudahan akses jalur transportasi bagi masyarakat serta mempersingkat waktu tempuh.
Selain itu, jalan ini juga mempermudah.
Mudah menjangkau tempat-tempat wisata unggulan.
Sembari menikmati senja dan matahari terbit di beberapa titik.
Kesempatan ini menjadi modal utama promosi wisata karena jalan yang sudah teraspal dengan sangat baik.
Dulu Jalan Wae Cecu ini itu tidak seperti ini bagusnya.
Dulu tahun 90-an itu jalannya itu tidak ada.
Belum ada jalan seperti ini.
Semenjak ada investor yang masuk ke sini, mau membangun di sini.
Dari semenjak itu jalan ini ada, tetapi jalannya itu tidak sebagus ini.
Jadi jalan masih jelek, ya ada aspal tetapi tidak sebagus ini.
Tapi di awal itu memang jalannya masih jalan tanah, jalan kapur.
Jadi setelah ada beberapa investor yang mau membangun di sini, jalan ini dibuka aksesnya.
Tak berlebihan jika sebagai bagian dari jalan lintas utara Flores, ruas Waicicu ini disebut sebagai jalan pantai utara Flores.
Puas berkeliling melihat panorama bumi Labuan Bajo, melewati jalan-jalan yang dikelilingi bukit serta laut nan indah.
Tak lengkap rasanya jika belum menikmati sajian khas Manggarai.
Yang berakar dari leluhur masyarakat adat Flores.
Sayur dan rempah yang ditanam secara organik menjadi kunci gurihnya bumbu masakan.
Hal ini secara tidak langsung mengajarkan tentang ketahanan pangan di lingkungan sekitar tempat tinggal.
Sebagai salah satu kekayaan kasanah kuliner Nusantara, ayam asap menjadi menu andalan di Labuan Bajo.
Dahulu, leluhur masyarakat Flores harus menyimpan pasokan makanan untuk jangka waktu yang sedikit lebih lama.
Hal ini dilakukan karena belum tersedia perangkat penyimpan makanan elektronik, sehingga teknik mengasapi daging secara tradisional menjadi pilihan yang harus dilakukan.
Dengan bumbu sederhana seperti asam dan garam, ayam yang sudah direndam dimasak.
Menggunakan perapian berbahan bakar kayu. Proses mengasapi ayam memerlukan waktu lebih dari 4 jam.
Cara memasak seperti ini justru memberikan aroma khas yang menambah cita rasa daging ayam.
Selain ayam asap, kudapan pendamping lain yang perlu dicoba adalah sambal nanas.
Rasa manis dari buah bernama latin Ananas comosus ini.
Bercampur dengan pedasnya bumbu sambal seperti cabai, bawang merah, dan garam.
Rasanya luar biasa setelah tadi berkeliling ambil sayur, makan langsung makanannya.
Makanan khas dari Flores. Memang bumbunya ini luar biasa dan tentunya semuanya dari bahan-bahan alami.
Di sini saya makan lomak, ayam asap yang jadi makanan khas Flores.
Dan tentunya yang bikin seger.
Meski bukan menu yang tergolong mewah, makanan khas ini kaya akan nilai-nilai historis dan filosofis bagi masyarakat adat setempat.

Tenggara Timur kusyuk melantunkan doa sebelum memulai aktivitas belajar.
Wajah-wajah penuh kedamaian ini jamak ditemui sebagai bagian dari rutinitas.
Seminari yang didirikan 33 tahun yang lalu. Untuk mendukung kegiatan belajar siswa, seminari
Dilengkapi dengan rumah susun yang telah selesai direnovasi oleh Kementerian Pekerjaan Umum dan
Perumahan rakyat. Dilengkapi fasilitas yang cukup lengkap, ada 37 kamar dengan masing-masing.
Berkapasitas 4 tempat tidur yang diatur bertingkat dan dilengkapi dengan toilet di.
Setiap kamar. Rusun ini juga memiliki toilet komunal di setiap lantai, fasilitas listrik, dan
Fasilitas penunjang lain yang terdapat dalam bangunan yang direnovasi tahun 2020 ini juga.
Memiliki ruang berdoa, perpustakaan, dan ruang musik, serta ruang pembina. Sebelumnya ini sebenarnya.
Didirikan pada tanggal 25 Agustus 1987 dan itu dibangun di kota, tengah kota di sana. Itu. Lalu.
Setelah sekian tahun berjalan, tahun 2016 kami buka sekolah sendiri di bawah Kementerian Agama.
Tanggung jawab Dirjen Bimas Katolik. Nah, setelah itu kami berpikir siswa sudah banyak.
Yang sekitar 355 orang, maka yang baru masuk itu kami berpikir mesti ada pembinaan sendiri.
Dibangun.
Oleh para siswa. Ya. Setelah itu mungkin karena bangunan ini kontraktor pertamanya membangunnya.
Kurang bagus, lalu rusak. Hanya dipakai satu tahun sudah rusak. Ini semua ini plafon-plafon semua.
Karena untuk safety tank apa segala macam itu saluran airnya tidak terlalu bagus. Ini bocor.
Semua. Lalu tahun 2020 direnovasi lagi. Nah, setelah renovasinya seperti ini keadaannya. Saat ini,
Ada 49 siswa yang menempati setiap kamar di bangunan berlantai 3. Setiap siswa akan tinggal
Selama satu tahun masa persiapan sebelum masuk seminari. Mereka berasal dari berbagai daerah di.
Indonesia untuk menempuh pendidikan.
Yang akan membentuk calon pastor dengan pembinaan mental dan intelektual. Terus saya tinggal di rusun yang
Baru dibangun ini rasanya yang pasti nyaman karena fasilitasnya terjamin mulai dari kamar.
Mandi di setiap kamar, air yang juga memadai, dan begitu pula dengan fasilitas-fasilitas lain seperti.
Ini diharapkan dapat bermanfaat dan menambah semangat serta kenyamanan selama proses belajar.
Tidak hanya dikenal dengan keramahan warga, di sudut lain bumi Manggarai tersimpan pesona tarian.
Khas yang menjadi sorotan wisatawan domestik dan dunia.
Jika berkunjung ke Labuan Bajo, satu yang tidak boleh dilewatkan yakni mengunjungi Desa Adat Melo.
Lanskap alamnya tak kalah indah.
Topografi tanah perbukitan seolah menjadi cermin potret kehidupan masyarakat Labuan Bajo.
Yang terbaca dalam kasana seni tarinya.
Seolah tak ingin larut dalam akselerasi kehidupan modern.
Masyarakat adat Kampung Melo masih menjalani tradisi penyambutan sebagai ungkapan rasa syukur dan apresiasi kepada tamu yang hadir di tanah mereka.
Seulas senyum dan penerimaan dengan tangan terbuka menjadi potret keramahan.
Warga Manggarai.
Usai penyambutan dan penerimaan adat, tamu yang hadir akan disuguhi tarian caci.
Tarian perang ini amat menarik karena memiliki makna yang luhur bagi masyarakat adat Manggarai.
Tarian perang dengan durasi 1 jam dipimpin tetua adat dan diiringi musik yang dimainkan wanita-wanita Manggarai.
Tari caci awalnya digunakan sebagai pemersatu leluhur orang Manggarai yang berasal dari berbagai pulau di Indonesia.
Mereka didominasi dari Kepulauan Sulawesi dan Sumatera yang belum memiliki rasa persatuan dan saling mengenal secara sosial budaya.
Kalau caci ini, karena orang Manggarai ini dulu dari berbagai pulau.
jadi ini adalah panggilan yang paling menarik untuk kita untuk memiliki perang yang leluhur dan yang berasal dari berbagai pulau di indonesia
Jadi mereka tidak saling mengenal, sosial budaya tidak saling mengenal, bahasa.
Akhirnya muncullah saling berperang.
Tapi begitulah kebijaksanaan Tuhan.
Satu saat mereka itu berdekatan.
Dan ada zaman itu masih banyak percaya kepada mimpi dan lain-lain.
Akhirnya ada ini ada.
Kepercayaan mereka Tuhan memberikan suatu jalan supaya kamu ini bersatu hati.
Kamu harus buat ini upacara caci.
Berdasarkan adat, umumnya tari caci merupakan bentuk rasa syukur atas kesehatan.
Dan hasil panen yang melimpah dalam kurun waktu satu tahun.
Material yang digunakan cukup sederhana.
Dibuat dari kulit kerbau digunakan sebagai tameng atau perlindungan.
Dibuat dari rotan dan bambu, digunakan sebagai pelindung.
Sementara waduk dibuat dari kulit kerbau untuk memukul satu sama lain.
Selain tarian khas, Manggarai juga dikenal dengan seni kain tenun.
Berbicara tentang kain tenun, Nusa Tenggara Timur memiliki banyak ragam tenun ikat.
Salah satunya adalah songket.
Tenun khas ini jamak ditemui di sisi barat Pulau Flores.
Yang digunakan pada saat acara-acara adat.
Songke ini ciri khas Manggarai.
Susah tidak sih Bu, berapa lama ini buatnya?
Susah, 1,5 bulan.
Satu bulan setengah.
Anak muda ada yang ini Bu coba bikin tenun ini?
Ya, karena mereka ya sekolah semua.
Buat orang tua.
Oh, buat orang tua.
Kalau mereka minat, kami bisa latih.
Bisa latih. Saya bisa berarti belajar?
Ya, kalau mau.
Ya, ternyata tidak mudah ini ya Bu, menenun ya Bu ya.
Karena ini tangan pegel tapi tetap harus lembut.
Butuh konsentrasi, kemudian juga butuh kejelian.
Yang pasti ini juga suasana hati harus.
Harus tenang ya, Bu. Kalau nanti kalau nggak cari nyangkut.
Oke, boleh ajarin lagi Bu abis ini?
Sebagai salah satu daerah wisata unggulan.
Labuan Bajo masih akan terus berbenah.
Agar citranya sebagai salah satu kawasan wisata populer di Indonesia.
Mampu menjadi magnet baru destinasi wisata dunia.